Aku gak bakal setuju mama menikah sama papanya pangeran.
Aku pikir niat mama tulus mau berubah demi aku.
Tapi ternyata aku salah.
Mama punya maksud lain.
Rizky, kamu gak boleh punya. Ngapain?
Bilang ke Tasya kalau gue ngajak dia jalan.
gara gara lu gue tadi ditanyain sama mel jadi kebingungan nanyain lu
Ngumpulin semua bukti yang pangeran butuhin. Ya.
Gak masalah sama itu. Tapi karena ini ide lo.
Lo juga harus ikut tanggung jawab dong.
Masa gue berdua Tasya doang? Lu dari mana aja? Gara-gara lu, gua tadi ditanyain sama Mel jadi kebingungan.
Kebingungan nanyain.
Gimana mau bahas yang lain sih? Orang malah nanyain lu. Gue.
Gue. Udah, saran gue sih mendingan lu samperin si Mel deh.
Lu bujuk dia biar gak share video itu tuh.
Gue emang akan nemuin dia.
Dan gue bakalan kasih pelajaran ke dia.
Dia harus tahu, gue paling gak bisa diginiin.
Lo mau marah ke Mel kayak apa, dia gak akan takut sama lo.
Dan dia gak akan berhenti juga buat ngancem-ngancem lo.
Karena Mel udah punya kartu mati lo.
Vanya, this is like a dream come true. Tau gak sih Gio mau ngajak gue jalan?
Bener-bener gak nyangka.
I know, right?
Tiba-tiba ternyata Atta tuh pengen ngajakin gue jalan juga.
Gak halu kan?
Kalian berdua tuh lagi kenapa sih?
Mel, lo gak akan percaya apa yang akan gue kasih tau sama lo.
Emang sepenting itu ya?
Penting banget, iya gak sih?
Jadi kalau

lu udah sampai
Mau lo apa sih?

Apa nggak cukup, Mel?
Lo udah ngancem gue.
Sekarang lo masih gini.
Ya, gue belum puas.
Sama lo masih hilang-hilangan dan masih suka deket-deket sama si cewek asongan.
Lo cewek macam apa sih?
Lu tuh mikir gak sih?
Cuman untuk dapetin apa yang lo mau.
Bukannya lo juga suka ya menekan semua orang di kampus pakai gelang khusus lo itu?
Itu beda, Mel.
Gue ngelakuin itu karena mereka salah.
Gue gak pernah nyebarin aib orang ke depan muka orang lain.
Apalagi ke publik.
Kira-kira gue share sekarang gak ya?
Gak mau di-share?
Lo harus nurutin kemauan gue.
Kita lanjutin meeting yang tadi ke pending, oke?
Ternyata Mel benar.
Kalau Mama punya hubungan khusus sama Om Alex.
Rizky, kamu tuh salah paham, Mama sama Om Alex cuma.
Mama nggak perlu jelasin apa-apa.
Aku tahu tujuan Mama deket sama Om Alex.
Aku gak bakal setuju mama menikah sama papanya pangeran.
Aku pikir niat mama tulus mau berubah demi aku.
Tapi ternyata aku salah.
Mama punya maksud lain.
Rizky, kamu gak boleh punya pikiran gitu sama mama kamu.
Om Alex nggak usah ikut campur.
Aku kecewa sama mama.
Rizky, Rizky, dengerin Mama dulu, Rizky, tunggu dong.
Masalah yang satu aja belum selesai.
Sekarang ada masalah baru lagi.
Rizky, Rizky, tunggu dulu, Rizky.
Kalau Mama lebih milih sering ketemu sama Om Alex.
Berarti Mama ngizinin aku keluar dari rumah.
Rizky, dengerin mama ya.
Sampai kapan pun Mama gak akan pernah ngizinin kamu ninggalin Mama sendirian.
Mama butuh kamu.
Tapi kondisi saat ini Mama gak bisa jauh dari Om Alex.
Kamu harus ngerti.
Kalau itu emang pilihan Mama.
Aku harus pergi.
Aku gak mau jadi penghalang hubungan Mama sama Om Alex.
aku gak mau jadi penghalang hubungan mama sama om alex
Rizky, Rizky, kamu dengar penjelasan Om dulu.

Rizky.